Gue belum pernah lihat dia. Pokoknya kita harus cari tahu.
Siapa cowok sok jagoan yang berani ngacauin misi kita?
Penyakit menurun autosom.
Merupakan penyakit turunan yang diwariskan oleh kromosom.

Dan tidak terpengaruh pada jenis kelamin.
Ingat itu ya.
Si botol kecap sebenarnya habis berantem sama siapa ya?
Habis berantem sama siapa? Jawab dulu.
Bisa ngomongnya gak usah kenceng kenceng gak sih?
Nanti satu sekolah bisa tahu.
Eh, kalau gue berantem sama Aldino gak mungkin gue sampai babak belur gini.
Gue gak mungkin kalah sama dia.
Makanya jawab dulu, berantem sama siapa?
Adalah pokoknya bukan urusan lo dan.
Bukan anak IPA ataupun anak IPS.
Michelle, kamu tahu apa itu kelainan gonosom?
Dari tadi Ibu perhatikan.
Sepertinya Michelle sama sekali tidak memperhatikan semua penjelasan yang Ibu berikan.
Apakah kamu paham apa itu kelainan gonosom?
Oke, gak apa-apa.
Kalau gitu.
Itu Ibu minta Michelle maju ke depan dan coba gantikan Ibu untuk menjelaskan apa itu autosom dan gonosom sama semua teman kamu yang ada di sini.
Mana belum paham sama sekali lagi.
Semua gara-gara mikirin botol kecap tau gak?
Jadi gak fokus.
Yang mau jadi artis jadi gak konsen belajarnya.
Meskipun aku dan dia nggak akan bisa seperti dulu.

Bella, Bella, tolong kasih kesempatan sama aku untuk bisa menjelaskan semua ini sama kamu. Aku benar-benar
Minta maaf. Aku tahu selama ini aku seperti pecundang yang selalu menghindar dari kamu.
Tapi sekarang, kasih kesempatan aku untuk jelasin semuanya sama kamu.
Kamu nggak perlu ngejelasin apa-apa, Mas. Lebih baik sekarang kamu pergi, Mas. Mila, aku nggak.
Bermaksud merahasiakan semuanya ini dari kamu. Dan alasan aku menghindar dari kamu juga tidak.
Seperti yang kamu pikirkan. Justru aku merasa kehilangan muka kalau ketemu.
Sama kamu setelah apa yang aku lakukan sama El. Dan aku juga harus menyiapkan diri aku untuk bisa.
Ketemu sama kamu. Karena itu artinya aku harus siap kehilangan kamu. Aku tahu ini pasti berat buat.
Kamu. Tapi asal kamu tahu.
Ini juga suatu hal yang bukan mudah buat aku, Mil.
Lebih baik kita bicara di luar aja ya. Kamu nggak mau kan masalah ini jadi berlarut-larut?
Ya kalau mereka itu nggak keroyokan, gue nggak akan babak belur kayak gini. Tadi dua orang.
Tiga orang sih masih bisa gue ladenin ini. Ini berapa tadi? 6 apa lebih? Mama eh, kasihan sekali beta punya.
Kawan nih. Memang toh anak geng motor itu tidak tahu diri sekali ya. Kenapa muka Ale lagi yang harus
Jadi memar begini toh.
Lagian mereka tuh siapa sih, Ki?
Berani bener main keroyokan.
Gak tau, gue gak kenal.
Tapi yang pasti kalau gue ketemu sama mereka lagi ya.
Bisa makin panjang urusannya.
Mama e, ale tenang saja kawan.
Ale jangan takut.
Beta ini tidak akan tinggal diam.
Kalau perlu toh, beta cari dorang.
Dan beta akan balas dendam apa yang dorang sudah lakukan buat ale.
Jangan kayak gitu dong.
Kita nggak boleh balas dendam.
Kalau kita nyelesain masalah pakai cara kekerasan.
Gak akan selesai-selesai masalahnya.
Kamu orang berdua itu yang tadi itu ember, ini ember.
Mana yang sebenarnya ember ini?
Ini ada bicara serius, kasihan Rifki.
Udah, dengerin tuh kata Riva tadi.
Gak usah cari masalah lagi lah udah.
Tapi masa iya diem aja sih?
Rifki sampai babak belur gini.
Betul itu.
Hah? Mau lu sebar?
Gak ada ya, yang ada nanti gue diketawain sama anak-anak IPA.
Sekarang lo ke UKS aja buat obatin luka lo.
Gak usah, udah gak apa-apa.
Ntar juga sembuh sendiri.
Yaudah gue aja yang ke UKS ya.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Lo di sini aja biar gue yang ke sana.
lo diem aja di sini
Emang ya, kalau dapet pasangan yang tepat gitu.
Pasti diperlakukan sebagai ratu.
Gak usah pada heboh, biasa aja kali.
Eh, kamu orang dengar itu.
Setidaknya toh, kamorang itu hargai beta punya perasaan ini yang belum move on.
Botol kecap mana sih?
Ditelepon dari tadi gak diangkat.
Lo liat Rifki ada di mana gak ya?
Lo liat Rifki di mana gak?
Tadi sih gue lihat si Rifki ke kantin sama teman-temannya.
Oh yaudah, makasih ya. Michelle mau.

Thank you.